Tren robotika di Indonesia, khususnya di kalangan pelajar dan juga mahasiswa, memang semakin meningkat seiring dengan perkembangan teknologi.
Berbagai kompetisi di bidang robotika naik di tingkat nasional maupun internasional.
Terus mengasah kemampuan para kreator muda tanah air.
Seperti apakah kira-kira tren perlombaan robotik di Indonesia dan apa saja sih inovasi yang telah dihasilkan?
I want to stay. Anda pasti kenal film-film tersebut.
Kecanggihan robot layaknya manusia menjadi daya tarik tersendiri bagi penggemar film science fiction.
Tidak hanya menjadi penikmat, generasi muda tanah air pun berlomba untuk menjadi kreator robot dengan beragam kecanggihan yang memukau.
Dalam beberapa tahun ke depan, jumlah robot industri yang menggantikan tugas manusia akan semakin banyak.
Hal inilah yang melatari Politeknik.
Universitas Indonesia mengadakan kompetisi robot mini industrial nasional.
Kompetisi yang digelar setiap tahun sejak 2008 ini menjadi ajang untuk mengadu kreativitas dan kompetensi para kreator muda tanah air.
Kalau untuk kegunaan dan kelebihannya yang pasti itu mungkin bisa buat kerja ya otomatis.
Karena dia itu bisa mengenal dengan program microprocessor dan juga mungkin ada program-program lainnya.
Ada program pemrograman lab, pemrograman IP kayak gitu, itu mungkin ada kalau untuk ke depannya di bidang kerja maupun di bidang usaha.
Ketepatan dalam memindahkan barang dan desain menjadi kriteria penilaian.
Tak semata-mata mengejar gelar juara, pengalaman dan pengembangan diri menjadi motivasi tersendiri bagi para peserta.
Nanti di dunia kerja tentu kita menghadapi suatu masalah dan
Nah, itu dari situ kita kan punya ilmu robotiknya.
Maksud saya, ilmu yang saya dapat dari sini nantinya bisa diterapkan untuk menyelesaikan permasalahan tersebut.
Tidak hanya di tingkat nasional, para kreator robot muda pun aktif menjajal kemampuan mereka di tingkat internasional.
Seperti yang dilakukan oleh mahasiswa Departemen Teknik Elektro ITS Surabaya.
Setelah bergulat dengan proses produksi dan pengembangan robot Ichiro selama setahun,
Tim robot Ichiro ITS Surabaya berhasil meraih juara umum dengan total perolehan 8 medali emas di ajang Vira Hurokop Desember 2016 lalu.
Robot yang memakan biaya produksi 140 juta rupiah ini dikembangkan untuk melakukan kompetensi sepak bola.
Dan atletik antar robot.
Ada robot yang bisa berolahraga, ada juga robot yang bisa menari.
Robot cantik buatan mahasiswa Universitas Brawijaya ini memiliki sensor suara.
Yang membuatnya otomatis menari ketika mendengar lantunan musik.
Usaha para kreator muda ini perlu diacungi jempol.
Bagaimana tidak? Untuk membuat gerakan robot ini mirip dengan tarian asli,
Mereka bahkan ikut mempelajari semua gerakan tarian.
Selain robot menari, mahasiswa Brawijaya juga menghasilkan robot dengan beragam fungsi unik.
Seperti robot pemadam api dan robot penyelamat keranjang bayi ketika sedang terjadi bencana.
Beragam prestasi dan inovasi tersebut menjadi indikasi bahwa Indonesia dapat menjadi produsen robot yang potensial.
Natya Shina, Jakarta.